Saat berkunjung ke lokasi bencana gempa dan tsunami di Palu, Sulawesi Tengah pada minggu kemarin,
Presiden Joko Widodo memastikan pemerintah akan segera memperbaiki fasilitas yang rusak.
Selain itu, Presiden juga akan segera mengirimkan alat berat yang lebih baik.
Memperbaiki komunikasi, dan memastikan pasokan bahan bakar sehingga proses perbaikan dapat segera dilakukan.
Jumlah korban yang diprediksi akan terus bertambah, terutama di wilayah yang sulit dijangkau.
Presiden juga berharap agar para korban dapat segera dievakuasi.
Tahapan sehari dua hari ya memang berat, ya memang berat.
Karena yang pertama di sini jalan menuju ke sini juga banyak yang terputus.
Bandara juga belum berfungsi, listrik dari 7 gardu yang hidup baru 2, yang 5 belum hidup.
BBM nggak bisa menuju ke sini karena memang terhambat oleh jalan-jalan yang terputus.
Tapi tadi sudah saya perintahkan semuanya, misalnya BBM dalam 2 hari ini akan sudah sampai ke sini.
Kemudian alat-alat berat. Kemudian alat-alat berat juga dari Mamuju, dari Poso, dari Gorontalo baru menuju ke sini kemarin.
Nanti malam baru sampai ke sini ya, besok pagi kita berdoa bersama-sama agar semuanya lancar, alat-alat itu tidak sampai ke sini.
Kemudian yang ketiga yang berkaitan dengan
Ini juga masih memerlukan waktu satu minggu.
Saya ngomong apa adanya, ya ada kesulitan-kesulitan seperti itu kan ini tidak kita perkirakan sebelumnya.
Sehingga saya mengharap Bapak Ibu semuanya, seluruh masyarakat, sabar semuanya, saya tahu banyak.
Persoalan yang harus kita selesaikan dalam waktu cepat, tetapi kondisi-kondisi yang ada memang belum memungkinkan.
terus kita harus berusaha untuk menghasilkan perubahan
Termasuk juga yang berkaitan dengan komunikasi masih belum juga di beberapa titik belum bisa berjalan dengan baik.
Dan.
Ini akan terus saya ikuti. Minggu depan saya akan ke sini lagi untuk memastikan bahwa semuanya sudah kembali.
Setelah keadaan darurat ini menjadi normal, baru tahapan yang namanya rehabilitasi dan rekonstruksi rumah-rumah seperti ini.
Pemerintah akan bantu, pemerintah akan bantu seperti yang kita lakukan di Lombok ya.